Transportasi bus antar kota antar provinsi, AKAP, terus melakukan inovasi agar tetap jadi pilihan.
Salah satunya dengan menghadirkan layanan mewah alias premium.
Seperti membuat bus tingkat atau double decker hingga armada dengan konsep sleeper bus.
Ikatan Pengusaha Otobus Muda Indonesia IPOMI mencatat dalam 2 tahun terakhir,
Termasuk di masa pandemi COVID-19, jumlah armada bus baik double decker maupun sleeper bus terus bertambah.
Kini ada 12 perusahaan otobus yang memiliki armada bus tingkat.
Dan 5 perusahaan mengusung konsep sleeper di armada busnya.
Mayoritas bus dengan fasilitas premium ini beroperasi di Pulau Jawa.
Seiring sudah tersambungnya tol Trans Jawa dari Merak, Banten hingga Banyuwangi, Jawa Timur.
Perusahaan-perusahaan otobus berlomba menawarkan fasilitas terbaik.
Mulai dari memasang jok bekas pesawat terbang.
Fasilitas audio dan video di tempat duduk.
Hingga kursi untuk
Tidur dengan beragam inovasinya.
Kalau benar-benar terkoneksi, bus ini pilihan keempat. Pilihan pertama udara, pilihan kedua kereta, pilihan ketiga travel gelap, kami yang terakhir. Nah, hari ini kalau saya perhatikan, pesawat menjadi pilihan kelima, kereta menjadi pilihan keempat, ya kan? Bus menjadi pilihan ketiga.
Ini dia salah satunya.
Perusahaan Otobus Harapan Jaya memiliki armada double decker buatan karoseri Adiputro.
Dengan sasis Scania K410 IB 13.000 cc.
Dan dilengkapi transmisi Opticruise alias semi otomatis.
Di bus double decker ini ada dua seat khusus di lantai bawah bagian depan.
Untuk tidur yang membuat kita serasa berada di hotel kapsul berjalan.
Lengkap dengan fasilitas hiburan.
Termasuk bantal, guling, hingga selimut.
Bagi Anda yang ingin duduk di seat sleeper ini.
Tentu harga tiketnya sedikit lebih mahal dibandingkan dengan seat standar.
Seat sleeper dipatok seharga Rp530.000.
Dan seat standarnya Rp410.000.
Fasilitas serupa tapi tak sama juga ditawarkan oleh perusahaan otobus Sinarjaya.
Dengan sleeper bus.
Hino RN 285 bertenaga 7000 cc.
Yang bodinya dibuat oleh karoseri Laksana.
Di tipe Suites Class ini ada 21 tempat duduk.
Yang tentunya penumpang bisa memilih untuk duduk di bawah atau duduk di atas.
Kalau saya sepertinya lebih suka untuk duduk di atas.
Untuk naik, kita bisa menggunakan pijakan ini.
Posisi ini cukup nyaman.
Kita bisa meluruskan kaki.
Dan tentu selama perjalanan juga kita bisa menikmati berbagai hiburan.
Baik menonton film, mendengarkan musik, atau juga bermain game.
Dan kalau sudah lelah,
Tinggal turunkan tuasnya.
Kemudian penumpang naik itu kan.
Posisinya kayak gitu, ergonomis, tiduran, nyantai.
sampai jakarta mereka masih seger

Masa pandemi ini sejumlah perusahaan otobus.
Juga memasang perangkat pendukung protokol kesehatan.
Dilengkapi dengan monitor untuk memantau indeks kualitas udara.
Dan partikel debu di dalam bus.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.